Jika hari beranjak malam, sudut-sudut kota Surabaya berubah menjadi surga kuliner.
Termasuk warung makan khusus jeroan atau organ dalam hewan.
Ada beragam kuliner berbahan jeroan yang laris di Surabaya.
Ada nasi babat yang berisi babat, usus dan paru sapi, hingga menu kari kambing.
Dari sekian banyak warung nasi babat di Surabaya, yang paling ramai terletak di Jalan Mas Mansur.
Warung ini sudah jadi semacam legenda bagi dunia pernasi babatan di Surabaya.
Meski namanya nasi babat, makanan ini diisi banyak jeroan sapi.
Penyajiannya juga sederhana, ragam jeroan hanya digoreng dan disajikan dengan nasi panas.
Tidak ada riwayat yang jelas tentang nasi babat, tetapi diyakini bahwa nasi babat ini berawal dan berkembang dari komunitas Madura yang ada di Surabaya.
Satu porsi lengkap biasanya berisi babat tentu saja, kemudian paru.
Nah, kalau di warung ini ditambah
Juga dengan kikil.
Yang membedakan satu warung dengan warung lainnya biasanya adalah sambalnya ya.
Saya sengaja pesan dua porsi, jaga-jaga kalau satu porsi saja tidak cukup.
Di banyak warung, harganya juga rata-rata, antara 15 hingga 20 ribu rupiah per porsi.
Ya, kalau Surabaya makan sini. Karena ada udah rasanya kalau belum singgah sini belum ke Surabaya.
Aduh, rasanya lezat.
Menu jeroan lain yang terkenal di Surabaya adalah kari kambing yang biasa jadi jujukan terletak di Jalan Kebalen.
Ini adalah menu mirip gulai atau rawon, hanya saja hampir semua isinya adalah jeroan kambing dan sapi.
Kuahnya pun pekat kemerahan karena dicampur dengan cabai merah.
Isiannya tentu saja jeroan yang sudah direbus lalu digoreng setengah matang bersama rempah.
Dicuci dulu, bersihkan.
Harus langsung dimasak.
Diapain? Digoreng atau dia?
Habis gitu digoreng sampai setengah matang.
Kenapa harus setengah matang?
Kalau kering tidak terlalu enak.
Andrianto, Ketua Persatuan Ahli Gizi Indonesia menyebut, justru jeroan seperti babat, usus, paru-paru, otak, dan organ dalam sapi.
Kaya akan vitamin B12 dan folat.
Jeroan juga kaya dengan mineral termasuk zat besi, magnesium,
Dan juga kandungan vitaminnya mudah larut dalam lemak.
Jeroan menjadi berbahaya bagi tubuh hanya jika pengolahannya salah.
Jadi jangan terlalu punya prasangka sehingga menghindari jeroan.
Tetap saja di konsumsi jeroan ini.
Tapi cara mengolahnya yang benar, Mas Rangga.
Yang jadi persoalan usus itu adalah dicucinya tidak bagus.
Kemudian digorengnya pakai tepung.
Dikasih MSG tinggi.
Digoreng dengan jelantah.
Itu yang jahat itu adalah ya itunya.
Tetapi penyuka jeroan jangan terlena.
Meski diolah dengan benar, tidak disarankan makan jeroan berlebihan.
Asupan protein hewani harus tetap diimbangi dengan protein lain.
Jangan lupa olahraga teratur dan istirahat dengan cukup.
Rangga Umara, Gancar Wicaksono, Surabaya.